Karena alasan medis, seseorang tidak bisa menerima vaksin.
Seperti yang dialami Ivan Andi Darmawan.
Ia mengaku memiliki riwayat penyakit hipertensi dan gagal ginjal.
Ivan dinyatakan tidak layak mendapatkan vaksin karena penyakit yang diderita.
Ivan diminta untuk menunggu adanya vaksin jenis lain yang diperuntukkan bagi seseorang yang menderita penyakit tertentu. Jam.
Dengan kondisi yang dimiliki, Ivan mengaku sejauh ini tidak mendapatkan perlakuan berbeda dengan orang yang sudah mendapatkan vaksin.
Obat untuk pengencer darah, salah satunya clopidogrel.
Saya setiap malam kan minum clopidogrel karena memang untuk gagal ginjal itu diwajibkan untuk minum clopidogrel.
Karena untuk memperlancar peredaran darahnya.
Pasien yang tidak layak untuk divaksin.
Dan beberapa tempat itu juga memang memaklumi saya untuk tidak menggunakan kartu vaksin.
Oke. Menurut juru bicara Kementerian Kesehatan untuk vaksinasi COVID-19, Siti Nadia Tirmizi,
Warga yang belum layak vaksin tetap bisa beraktivitas di ruang publik.
Syaratnya adalah menunjukkan surat keterangan dokter.
Nah, otomatis tentunya ini bisa mendapatkan surat keterangan dari dokter yang selama ini merawatnya.
Jadi itu bisa dibawa seperti itu.
Jadi artinya bagaimana kita mendorong ya masyarakat, terutama misalnya DKI.
Karena DKI ini sudah
Sehingga warga yang tidak layak vaksin tetap bisa beraktivitas di ruang publik.
Tim Liputan CNN Indonesia.